Setelah salah menerima informasi, ratusan warga kota Surabaya antre untuk mendapatkan layanan swab gratis di Laboratorium Kesehatan Daerah Kota Surabaya.
Padahal Pemkot Surabaya hanya melayani swab gratis bagi warganya yang baru saja melakukan perjalanan luar kota.
Ratusan warga kota Surabaya mengantre untuk mendapatkan layanan uji usap COVID-19 gratis di Laboratorium Kesehatan Daerah.
Namun faktanya uji usap atau swab test hanya diberlakukan bagi warga Surabaya yang baru saja melakukan perjalanan luar kota.
Sementara bagi warga luar kota Surabaya yang berniat melakukan tes swab harus dengan syarat minimal tinggal selama 3 hari di kota Surabaya.
Akibat kesalahan informasi ini, warga pun pulang dengan rasa kecewa.
Sementara itu, Puskesmas Gayungan mengalami lonjakan permintaan uji usap dari jumlah 70 orang per hari naik hingga 270 uji usap yang dilakukan dalam satu hari.
Labkesda Kota Surabaya menjadi pusat pelayanan tes spesimen dari seluruh puskesmas, rumah sakit, dan pusat pelayanan uji usap di Kota Surabaya.